Jangan melihat orang dari masa lalunya, tapi lihat masa depannya. Coba sekarang.
Jadi kenapa anak jalanan itu jangan lihat sisi-sisi yang semuanya negatifnya.
Tapi lihat sisi kebaikannya.
Boleh jadi dia lebih dekat kepada Tuhan.
Lantunan puisi cinta Rumi mengiringi dakwah seorang Halim Ambia.
Syair lembut yang menusuk ke dalam jiwa.
Mampu mengiringi Halim Ambia.
Untuk terus berbuat kebaikan.
Sejak 2012.
Halim Ambia memilih jalan membimbing anak-anak jalanan.
Untuk kembali kepada Tuhannya.
Lewat pesantren tasawuf underground yang ia dirikan.
Niat Halim Ambia untuk membimbing anak jalanan.
Diawali kala dirinya terjebak dalam sebuah demonstrasi besar di Thailand pada 2002.
Saat itu ia diselamatkan dari kericuhan.
Oleh anak-anak jalanan negeri Gajah Putih.
Saya masih studi S2 di Malaysia.
Tempatnya di Kuala Lumpur.
Waktu itu saya dapat undangan seminar internasional di Bangkok.
Saya jalan dari Kuala Lumpur ke Bangkok menggunakan bis.
Dalam perjalanan di tepatnya di Hat Yai.
Terjadi kerusuhan besar.
Waktu itu saya menginap di hotel.
Saya keluar hotel jalan-jalan, tiba-tiba ada kerusuhan.
Tidak berdaya di tengah-tengah kerumunan.
Saya hampir ditelanjangin, saya dipukulin, saya tersungkur.
Pada saat saya sudah tidak bisa berdaya untuk melarikan diri dari kerusuhan itu.
Tiba-tiba ada anak punk, anak jalanan di Hatyai.
Yang menyelamatkan saya dan memasukkan saya ke bengkel motor.
Mereka yang casingnya berbeda, yang kayaknya dapat stigma negatif dari masyarakat.
tapi dia masih berdiri
Tapi dia menyelamatkan saya dari kerusuhan yang boleh jadi bisa babak belur lebih parah saat itu.
Halim menangkap hikmah dari peristiwa tersebut.
Ia melihat bahwa anak punk jalanan tidak seperti stigma yang dibangun khalayak selama ini.
Setelah mendapatkan gelar Master Studi Sejarah Peradaban Islam di Malaysia.
Halim tak serta-merta mendirikan pondok pesantren tasawuf underground.
Halim sempat bekerja di perusahaan penerbit.
Menjadi jurnalis dan mengajar di sebuah universitas.
Dari pekerjaan-pekerjaan tersebut.
Ia terus menemukan permasalahan urban yang tak pernah usai di setiap kota.
Yakni anak-anak jalanan.
Hal ini semakin menguatkan niat Halim Ambia untuk membimbing langkah anak-anak jalanan.
Agar kembali pulang.
Halim menggunakan metode yang ia sebut peta jalan pulang.
Untuk membimbing anak-anak jalanan.
Metode ini terdiri dari dua jenis pengajaran.
Yakni jalan pulang kepada Tuhan dan jalan pulang kepada keluarga.
Ini program yang saya sebut ini pengenalan peta jalan pulang.
Jalan pulang kepada Tuhan dan jalan pulang kepada keluarga.
Jalan pulang kepada Tuhan, ini maksudnya bagaimana mengembalikan kesadaran rohani mereka.
Agar tahu tugas kehambaan sebagai manusia akan kembali pada Tuhannya.
Maka diberikan pembekalan pendidikan ruhani.
Melalui sholat, melalui zikir, pembacaan kitab, belajar fikih, belajar hadis.
Yang tadinya nggak bisa baca tulis Al-Quran.
Alhamdulillah anak-anak sudah bisa baca Al-Quran sekarang.
Sudah bisa melepaskan mereka dari narkoba dan psikotropika.
Jadi sholat dan zikir yang kita ajarkan adalah bagian dari terapi mereka.
Untuk melepaskan ketergantungan, kecanduan terhadap psikotropika dan narkoba tadi.
Jadi mereka kalau diajak zikir malam-malam.
Zikir kita kan zikir yang keras dan zikir yang lembut.
Itu asyik mereka, bisa ngefly tanpa gele.
Nama Tasawuf Underground pun sengaja dipilih Halim sebagai wadah jalan pulang.
Bagi anak-anak jalanan yang menjadi santrinya.
Menurut Syekh Ahmad Zoruk, ahli sufisme dari Maroko.
Tasawuf merupakan ilmu yang dapat memperbaiki dan memfungsikan hati semata-mata untuk Allah.
Dan kata underground merepresentasikan bahwa untuk memperbaiki diri.
Tak perlu dilihat orang banyak.
Ia ingin anak-anak didiknya tulus untuk kembali pulang ke jalan Tuhan.
Selain menyucikan diri secara rohani, peta jalan pulang lainnya adalah pulang kepada keluarga.
Dalam metode ini, para santri diajarkan.
Untuk menata kehidupan selanjutnya dan mandiri secara ekonomi.
Lalu yang kedua adalah jalan pulang kepada keluarga.
Jalan pulang pada keluarga ini maksudnya apa?
Pemberdayaan ekonomi dan sosial.
Gak mungkin mereka hanya dikasih pelajaran ruhani.
Kalau mereka nanti tidak punya pekerjaan.
Maka mereka harus dikasih kewirausahaan, pelatihan-pelatihan yang mendukung.
Gak bisa juga hantam kromo, anak-anak punk langsung dipekerjakan di kafe.
Di pabrik atau di tempat cucian mobil.
Kalau mereka jadi karyawan rada susah.
Maka kita diajarkan entrepreneurship, kewirausahaan.
Kita ada laundry kiloan, kita udah punya laundry kiloan sini nih.
Sudah punya kafe, sudah ada bisnis online dengan penjualan kopi.
Kemudian ada penjualan juga.
kemudian ada penjualan juga sablon cuki nih

kemudian ada penjualan juga sablon cuki nih
kemudian ada penjualan juga sablon cuki nih
Istri Halim Ambia, Herlina Kamba berkisah.
Niat sang suami mendirikan pesantren tasawuf underground semakin teguh.
Didorong dari pengamatan sederhana terhadap kehidupan anak jalanan di dekat rumah mereka.
Suatu saat pernah ngelihat anak-anak punk itu di jalan, di lampu merah.
Terus tergerak gitu untuk.
Berteman dengan mereka gitu.
Ngobrol-ngobrol, akhirnya diajak ke rumah gitu.
Nah, dari sana terus ada beberapa anak yang datang ke rumah ikut ngaji gitu.
Terus mereka kadang curhat gitu.
Nah, dari sana terus bertambah gitu.
Yang datang ke rumah, terus.
Dan setelah itu juga bukan hanya di satu tempat itu ya.
Tadinya awalnya di daerah Gaplek situ, Ciputat.
Habis itu pindah ke tempat yang lain juga gitu.
Lalu banyak juga dari mereka yang ngajak teman-temannya gitu.
Nah, dari situlah berkembang.
Sempat timbul kekhawatiran dalam diri Herlina terhadap jalan yang dipilih suaminya.
Sebab keputusan yang dilakukan Halim Ambia tidak lumrah diambil kebanyakan orang.
Dukungan keluarga menjadi kunci Halim Ambia untuk terus melangkah.
Jalan Halim mendidik anak-anak jalanan tak selalu mulus.
Terkadang batu-batu kerikil menghalangi langkah besar Halim Ambia.
Misalnya, masih ada anak-anak yang kembali ke jalanan setelah mengikuti ajarannya.
Meski demikian, dengan metode pendekatan personal yang konsisten,
Anak jalanan bisa kembali ke pesantren tasawuf underground.
Kan saya bilang bahwa salah satu mendekati mereka adalah persahabatan.
Jadi saya hadir sebagai sahabat yang pertama.
Yang kedua, saya hadir sebagai bapak bagi mereka.
Hadir sebagai bapak berarti baik atau buruk, benar atau salah, dia harus dibela.
Saya harus menjadi figur bapak di jalanan.
Habis itu yang ketiga, saya sebagai guru.
Saya mengajarkan banyak hal tentang pendidikan agama, tentang ilmu sosial dan lain sebagainya di pondok ini.
Halim tidak membatasi waktu bagi santri yang ingin tinggal di pondok pesantrennya.
Saat ini, Halim membimbing 26 santri di Pondok Pesantren Tasawuf Underground di kawasan Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.

Yang menyangka kebiasaan seperti ini sanggup ia lakukan. Kebiasaan yang
Halim Ambia 3 tahun silam. Dibangunin, bangun, bangun. Tang, tang, ayo tang, nonton acara. Bangun, saya bangun kan ya. Lalu lah gue mandi dulu, udah nggak apa-apa, cuci muka aja.
Datang kan, eh tentunya bukan acara ini, bukan acara punk ini.
Pengajian ini mah.
Sial banget kan.
Anak punk aja kena prank lu. Ya udah kan.
Saya paksa tuh mau ikut ke mana? Ke Dago Pakar.
Pas 2018 tuh.
Dahulu Bintang adalah anak jalanan yang menganut aliran punk.
Ia memilih jalan tersebut setelah berseteru dengan ayah tirinya.
Dan pergi keluar rumah kala masih duduk di sekolah dasar.
Dari pertemuan pertama dengan Halim Ambia.
Bintang masih ragu akan jalan yang diajarkan kepadanya.
Ia malah kembali ke jalanan yang selama ini membesarkannya.
Udah balik lagi ke Jakarta kan.
Saya turun lagi ke jalan.
Turun ke jalan lagi.
Balik dari Palembang.
Niatnya saya pengen balik lagi ke Tebet.
Pengen ke pengajian itu.
Contohnya saya berat gitu.
Saya balik lagi ke jalan.
Balik lagi ke Sukabumi.
Saya ke Depok.
Ke Depok kejadian itulah.
Udah pada bonyok deh tuh.
Saya ke Kerawang.
Saya kabur ke Karawang.
saya ke kerawang
Pertolongan dari Halim Ambia datang ketika Bintang mengirimkan foto dirinya yang babak belur kepada salah satu kawan lamanya.
Yang saat itu tengah bersama Ustadz Halim.
Tak lama, Halim Ambia bersama rekannya datang untuk menemui Bintang di Karawang.
Ia pun diobati layaknya seorang anak.
Hingga lukanya benar-benar sembuh.
Bintang pun tersadar bahwa tidak seharusnya ia kembali ke jalanan setelah mendapatkan ajaran dari Halim Ambia.
Awalnya Bintang dan anak-anak lain yang pertama kali mondok di pesantren tasawuf underground.
Akan dimandikan di sebuah kolam bersama-sama.
Langkah ini sebagai sebuah simbol pembersihan diri yang akan dilalui anak-anak jalanan.
Saat ini, ia tengah mengikuti pendidikan kesetaraan yakni paket A.
Agar memenuhi syarat masuk ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi.
Selain itu, ia diberi tanggung jawab untuk mengurus usaha di bidang binatu.
Agar memiliki bekal berwirausaha jika sudah keluar dari pondok pesantren.
Selain Bintang, ada pula Trian Anugrah Permana atau yang akrab dipanggil Pongki.
Pongki yang dulu hidup di jalanan berpindah-pindah dari satu kota ke kota lain.
Dan sempat terjerat kasus hukum.
Pongki kemudian bertemu dengan gurunya di pengajian jalanan.
yang diadakan Ustadz Halim.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Jangan lihat. Nah, ini dia kayaknya.
Pongki yang berasal dari keluarga yang tidak harmonis.
Awalnya juga tak langsung percaya dengan perkataan yang diucapkan Halim Ambia.
Namun, logika berpikir dan hati di dalam diri Pongki mulai bergejolak.
Ketika Halim Ambia melantunkan satu ayat di dalam kitab Al-Quran kepada dirinya.
Mandi dulu tuh, mandi baru ketemu.
Ya rada-rada aneh aja gue ini.
Ya, dalam hati gue kan ini ustadz apa bukan sih ya.
Jadi ya gue kan, gue bilang gue tipe orang yang nggak langsung percaya gitu.
Pas beliau bicara baru meleleh gue.
Pertama kali Pak Ustadz ngajarin Al-Fatihah.
Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan.
Jadi nyembah dulu, baru minta tolong.
Ini kan enggak.
Gue minta tolong dulu, nggak pernah nyembah.
Minta tolong terus ya kan, tiap hari minta tolong, berdoa dalam hati.
Tapi nggak pernah nyembah.
Nggak pernah sholat.
Nggak pernah gimana, kerjaan gue mabok.
Narkoba dan lain-lain ya kan.
Kerjaan gue ya itu aja memang kehidupan sehari-hari gue.
Rabbana.
Afrik alaina.
Tak hanya soal agama.
Dalam bimbingan yang ia ikuti dengan Halim Ambia,
Pongki diasah untuk mengembangkan bakat seni yang ia miliki.
Yakni seni peran teater.
Yang lebih menarik itu.
Pak Ustadz itu bukan mengajarkan agama.
Kayak kita berwirausaha.
Banyak hal yang diajarin.
Bukan hanya agama yang diajarin.
Ini yang gua nggak dapet sama ustadz-ustadz lain.
Di sini yang gue dapet.
Jadi bukan hanya agama kalau.
Kalau orang-orang kayak gue ya.
Orang-orang kayak gue itu kalau diajarin agama mulu.
Lama-lama juga mental sendiri.
Pongki kini tengah menempuh pendidikan tinggi jurusan hukum.
Di sebuah universitas swasta di Tangerang Selatan.
Ia bercita-cita bisa menggenggam gelar sarjana.
Dan mampu menjadi advokat bagi anak-anak jalanan.
Yang membutuhkan bantuan hukum.
Selain itu, ia juga ingin membuat ibunya bangga memiliki anak seperti dirinya.
Pesantren Tasawuf Underground juga telah meluluskan sejumlah anak.
Yang berasal dari jalanan.
Salah satu santri yang telah lulus dari pesantren tasawuf underground.
Adalah Sukirno atau Debleng.
Debleng mulai mengikuti metode peta jalan pulang Halim Ambia.

Belum bertemu dengan Halim Ambia.
Debleng merupakan anak jalanan yang suka berkeliling dengan motor.
Hingga mengamen di pinggiran jalan.
Selama di jalan, Debleng yang telah menikah dan memiliki dua anak ini.
Merasa ada yang hilang di dalam jiwanya.
Sehingga muncul tekad untuk berubah.
Ya saya pengen nyari kehidupan baru.
Pengen belajar ngaji yang dulu udah ngaji sekarang nggak ngaji.
Pengen belajar lagi, pengen ngedalamin lagi gitu.
Terus ya pengen memperdalam ilmu aja dah.
Pokoknya memperdalam agama Islamnya.
Saya itu yang dulu udah pernah lupa.
Udah pernah sempet udah hilang gitu.
Agama Islam di saya itu sempat hilang gitu.
Pertemuannya dengan Halim Ambia.
Diawali dari kegiatan bakti sosial.
Berupa penghapusan tato gratis.
Yang diselenggarakan pesantren Tasawuf Underground di kawasan Tebet.
Debleng yang saat itu berniat untuk menghapus tato.
Tidak menyangka akan menapaki jalan yang ternyata selama ini ia cari.
Udah datang aja ntar hari ini ke ini di Kolong Tebet.
Saya datang nih sama anak saya yang kecil nih.
Nah, saya situ ngisi formulir apa itu.
Terus saya belum.
Pas hari Jumat itu, saya hari Jumat.
Dari tempatnya IMS saya langsung ke kolong ah.
Saya mau belajar ngaji ah.
Mumpung ada Pak Ustadz yang mau ngajarin orang-orang yang kayak kita-kita begini.
Nah, terus saya masuk ke kolong.
Situ, "Assalamualaikum Pak Ustadz."
Ngikut acara apa?
Udah dicek, udah katanya.
Sekarang mau belajar ngaji, Pak Ustadz.
Kata Pak Ustadz, udah sampai mana?
Belum sampai mana-mana sih.
Oh ya udah sini gabung.
Selama mengikuti pengajian.
Dan menjadi santri di Pondok Pesantren Tasawuf Underground.
Debleng merasa dimanusiakan oleh Halim Ambia.
Ia pun sempat ditawari untuk mengelola bisnis salon mobil oleh Halim Ambia.
Namun Debleng menolak karena merasa belum pantas diberi tanggung jawab besar.
Endang Lestari menjadi saksi perubahan di dalam diri Debleng.
Endang yang mendampingi Debleng sejak 2008 ini menilai.
Perubahan besar dari sang suami terlihat pada kebiasaan sehari-hari Debleng.
Yang kini lebih religius dan teratur.

Yang ia jalani saat ini sebagai waktu yang tidak akan dibuang sia-sia. Kepada matahari pagi dan pada langit yang
kira kira udah enam tujuh tahun tuh baru dia kenal sholat lima waktu ya kayak gitu

Kegiatan sosial dan kemanusiaan yang melatih mereka juga peduli terhadap lingkungan, peduli dengan masyarakat. Nah, salah satunya ini adalah program.
Kita bikin kemah jaga kali Ciliwung. Kemah jaga kali Ciliwung. Betul. Apa aja itu, Ustaz? Jadi ini intinya kan ini kan Desember musim penghujan apa, sementara Ciliwung ini kan membentang di sekitar Jakarta, Bogor, Bekasi yang punya andil banyak. Kegiatan?
terus kayaknya menurut dia tuh kayaknya kurang sah nih

Jadi edukasi tersendiri. Dalam metode ini, Halim Ambia berkolaborasi dengan sebuah komunitas di sekitar Sungai Ciliwung, Depok.
Persoalan lingkungan, khususnya sampah di kawasan sungai. Masuknya ke konservasi dan edukasi sebenarnya. Karena kan tadi kita bareng-bareng teman-teman Saup sini, kita itu melakukan pembersihan di sepanjang sungai. Tadi yang kita lakukan itu adalah bersihin sampah.

Kegiatan ini ada, teman-teman lah yang punya teman lagi akhirnya.
Bisa menularkan kegiatan di sini gitu sih. Filosofi antara alam dan sang pencipta adalah satu alasan lain.
Seperti filosofi dari seorang penyair bernama Maulana Jalaluddin Rumi.
Yang ia pegang selama ini.
Dalam hal kedermawanan dan menolong orang.
Jadilah seperti sungai, mengalir tanpa henti, tanpa mengharapkan balasan.
Jangan melihat orang dari masa lalunya.
Tapi lihat masa depannya.
Jadi anak punk, anak jalanan.
Jangan lihat sisi-sisi yang semuanya negatifnya.
Tapi lihat sisi kebaikannya.
Boleh jadi dia lebih dekat kepada Tuhan.
Ada beratus jalan untuk berlutut dan bersujud kepadanya. Diamlah. Cinta adalah sebutir.
Mantap.
Yang tak bisa kau lemparkan sembarang umpama sebutir batu.